Awas kamu Vino, aku bakal balas perbuatan kamu.
Apa sih, Mas? Aku tuh lagi kerja.
Aku cuma mau ngasih tau kamu.
Coba deh kamu tengokin ibu.
Ibu tuh lagi sakit.
Mas sudah bilang belum sama ibu?
Suruh ibu pakai baju yang aku kasih.
Baru aku mau pulang. Astagfirullahaladzim.
Udah deh Mas, gak usah sok alim.
Kamu kenapa jadi bebel gini sih sekarang?
Gak ada rasa empatinya sama orang tua.
Apa gara-gara kamu tinggal di Amerika?
Terus kamu jadi nggak menghargai orang tua.
Udah deh, gak usah ceramah.
Udah, mendingan sekarang Mas pulang.
Karena aku sibuk. Pulang sana.
Lihat-lihat dong kalau jalan, gimana sih? Kebakaran, Bu, kebakaran. Kebakaran.
Kebakaran. Kok bisa, Bu? Tiba-tiba apinya menjalar ke
Butik kita. Terus gimana dong itu butik-butik saya? Baju-baju saya yang mahal-mahal tuh gimana? Susah.
Nggak ada yang bisa kami selamatkan. Apinya udah keburu menjalar. Halo, Vindo. Vindo, kamu udah dengar
Kalau butik aku kebakaran? Iya, aku dengar beritanya kok. Kamu gimana sih? Katanya kamu desain.
Interiornya itu anti kebakaran, tapi kok malah kebakaran? Loh, loh, loh. Orang butik kamu yang kebakaran kok jadi aku
Disalahin. Bukan gitu maksud aku. Aku tuh lagi pusing banget sekarang. Aku
Pusing banget, aku butuh kamu. Kamu ke sini ya. Sorry banget nih, aku nggak bisa hari ini. Please.
Dong, please banget kamu ke sini ya. Bantu aku urusin asuransi kebakaran. Kan berkas-berkasnya semuanya.
Ayo dong Mas, jangan telepon terus. Halo, Vindo. Sebentar ya. Kamu sama selingkuhan kamu ya? Kalau ya emang kenapa?
Siapa kalian? Maaf Bu, kami utusan dari Bank ACB mau memberikan hasil surat hasil.
Keputusan lelang atas rumah ini. Ini suratnya, Bu.
Rumah ini dilelang.
Kenapa bisa begitu, Mas? Ibu sudah terlambat membayar cicilan selama 6 bulan.
Eh, Mas jangan sembarangan ya. Saya nggak pernah telat kok bayar cicilan rumah. Saya bayar cicilan.
Rumah melalui Vindo. Maaf Bu, sebaiknya Ibu konfirmasi langsung dengan Pak Vindonya. Tapi
Hari ini saya dapat tugas dari bank untuk ibu mengosongkan rumah ini hari ini juga.

aku ajak rumah sakit diperjalanin di
handphone kamu tuh nggak aktif
Aku gak nyangka Allah kasih aku ujian supaya aku bisa pulang ke rumah.
Yang pertama butik aku kebakar. Tapi aku masih aja aku nggak mau nemuin ibu.
Bu.

Terus.
Terus Allah ambil rumah aku, Mas.
Terus Allah juga tunjukin kalau Vindo tuh bukan orang baik.
Baru aku mau pulang ke rumah tapi semuanya udah terlambat.
Udah gak ada.
Ibu pernah bilang sama aku.
Dan dia percaya bahwa kamu akan pulang ke rumah.

Tapi dia nggak mau temuin kamu. Takut diusir sama kamu.
Sebenarnya aku cuma kasih pelajaran buat ibu, Mas.
Supaya ibu tuh gak pakai baju baju jelek lagi.
Tapi aku gak benci sama ibu, aku gak benci.
Kamu kasih pelajaran ke ibu.
Bukannya kebalik ya?
Seharusnya kamu yang belajar dari kesederhanaannya ibu, tahu.
Terjadi, biarlah terjadi.
Itu pelajaran buat kamu.
Bener kata Mas Bastian.
Aku jauh-jauh sekolah ke luar negeri.
Aku cuma dapat ilmu desain baju.
Tapi aku gak bisa mendesain hati aku selembut seperti ibu.
Itu aku sangat menyesal, Yas.
Terus Sal, pelajaran apa yang bisa kamu dapat dari kisah ini?
Paling enggak para pendengar juga bisa ngambil pelajarannya.
Sebenarnya ada satu hal yang ingin ibu sampaikan buat aku.
Tapi yang ada aku malah salah paham.
Ibu sadar banget.
Bahwa hidup itu hanya diukur oleh kain kafan.
Makanya ibu itu sangat menjaga sekali cara berpakaian dia.
Aku selalu nganggep diri aku tuh lebih pinter.
Dan berpendidikan tinggi dibandingkan ibu.
Jadi aku anggap ibu.
Ibu itu rendah di mata aku.
Aku sangat menyesal.
Sekarang aku mau bangkit.
Aku mulai lagi dari nol.
Aku mulai lagi bangun usaha butik yang baru.
Tapi konsepnya pakai konsep dari ibu.
Butik Murah Berkah.
Salma, terima kasih banyak ya sudah mau berbagi kisah kamu sama kita.
Akhirnya, para pendengar setia Suara Hati Ibu, kita sudah sampai di penghujung acara.
Barusan kita mendengar kisahnya Salma dan ibunya, Aminah.
Bener-bener menyentuh ya, guys.
Jadi menurut aku, ibu adalah pembohong sejati untuk kebaikan anaknya.
Di saat dia sakit, dia bilang dia baik-baik saja.
Di saat dia sedih, dia bilang dia bahagia.
Semua demi anaknya.
Jadi yuk kita bikin ibu kita senang.
Kita bahagiakan ibu kita selagi kita masih dikasih waktu sama Tuhan.
Saya Tias Kadarsi pamit undur diri dari acara favorit kita semua.
Suara Hati Ibu.
Sampai jumpa di episode berikutnya.